Bukan cuma lo doang yang menderita. Ayo cepet semua. Naikin ke dalam mobil. Mau dibawa ke mana ini barang-barang saya? Cepetan bawa. Buruan. Apa-apaan ini? Kalian nggak bisa main sembarangan ambil barang saya dari dalam rumah kayak gitu dong.
Pak, kami hanya menjalankan perintah dari atasan kami.
Siapa yang kasih perintah kamu kayak gini?
Sebenarnya apa yang terjadi, Pak?
Kenapa barang-barang Bapak semuanya dikeluarkan dari rumah?
Ini pasti semua gara-gara Pak Remon.
Kamu ikut saya ke dalam aja.
Ini barang milik pribadi saya.
Semua file-file penting saya ada di dalam sini.
Kalian tuh gak berhak ngambil barang pribadi.
Saya hanya menjalankan tugas.
Atau perlu saya lapor polisi?
Eh, ini apa lagi?
Tapi ini udah tugas kami.
Ini foto keluarga saya.
Tidak bisa, Pak.
Ini barang pribadi saya.
Kamu tahan mereka dulu.
Usus goreng tunggu bentar dong.
Kasih gue kesempatan buat merubah pikiran lo soal gue.
Kasih gue satu aja kesempatan.
Gue bakal bikin hidup lo stop menderita gara-gara gue.
Bukan cuma lo doang yang menderita.
Gue rela keluar dari rumah.
Gue rela hidup kayak gini.
Gue hidup harus susah.
Itu semua supaya apa?
Supaya demi Mel tuh sadar kalau gue gak akan pernah sayang sama dia.
Meskipun daddy-nya Mel tetep ngancem bokap gue.
Tapi lo lihat sendiri kan?
Gue tetap keluar dari rumah.
jadi gue minta sama lo usus goreng

Banget.
Ya itu buktinya, lo bilang lo gak punya kuota.
Ya emang gue gak punya.
Ini gue pakai kuota harian.
Ini dari siapa sih?
Pangeran, kamu tolong bantu Papa ya.
Papa saat ini sudah diambang kehancuran.
Gara-gara Om Raymond cabut semua investasinya di perusahaan Papa.
Dan cuman kamu satu-satunya yang bisa bantuin papa untuk nyelamatin perusahaan supaya nggak kolaps.
Tolong bantu Papa ya, Pangeran.
Tapi kali ini aku gak bisa bantu papa.
Aku gak mau kalau aku harus deket lagi sama Mel cuma untuk nyelamatin bisnis papa.
Aku udah cukup stres, Pa.
Selama ini aku ditekan sama papa.
Gara-gara daddy-nya Mel.
Sekarang aku udah bebas.
Aku udah berusaha hidup mandiri.
Meskipun aku gak punya fasilitas apa-apa.
Yang aku punya cuma baju-baju yang aku bawa dari rumah.
Aku gak tertekan, Pa.
Jadi maaf, Pa.
Kali ini aku gak bisa bantuin papa.
Sekarang papa benar-benar harus kehilangan semuanya karena Om Raymond.
Kapan sih Om Raymond itu berhenti ngancem papa supaya gue nurutin kemauannya Mel?
Kalau sampai Mel ternyata pura-pura buta.
Dia adalah orang yang paling gue benci.
Gue bahkan lebih benci sama dia daripada ke ibu tiri gue sendiri.
Gue jadi gak tega sama papa.
Gue juga gak mau jadi bonekanya Mel lagi.
Gue jadi kasian sama batu bata.
Ternyata masalah dia lebih berat dari gue.
Apa gue bantu batu bata ya?
Buat nyari tahu soal kebutaannya Mel.
kalo kamu mau ngasih tau
aku mau kasih tau
kalo kamu mau ngasih tau
aku mau kasih tau
Aku
Aku

Aku

aku mau kasih tau
kalo kamu mau ngasih tau
Aku.
kalo kamu mau ngasih tau
Aku

Aku.

aku mau kasih tau
kalo kamu mau ngasih tau
aku mau kasih tau

aku mau kasih tau
kalo kamu mau ngasih tau
aku mau kasih tau
Bagus kalau kamu sudah kirim video itu ke pangeran.
Biar pangeran tahu kalau saya tidak main-main.
Kalau misalnya Daddy aja nggak mau bantuin aku usir.
Si cewek asongan dari kampus.
Mel, Daddy itu cuman kak.
Dad, aku lagi mau sendiri.
Maafin Daddy yang udah buat kamu kecewa ya, Mel.
Daddy cuma gak mau kamu terlalu jauh melangkah, oke?
Karena fokus kamu cuma satu, yaitu pangeran.
Bukan ke orang lain.
Kalau seandainya pangeran tahu kalau kamu pura-pura buta.
Kamu akan kecewa nih.
Kamu akan sakit lebih sakit dari ini.
Dan kamu akan dijauhi oleh pangeran.
Ini barang milik pribadi saya.
Gak ada hubungannya sama bank.
Tapi ini udah tugas kami, Pak.
Nggak usah ikut campur urusan saya.
Jadi saya yang bertanggung jawab untuk urusan Pak Alex dengan pihak bank.
Udah, urusan kamu udah selesai.
Kalau memang pihak bank tidak menyita rumah dan barang-barang milik saya.
Kenapa nggak suruh anak buah Anda untuk ambil kembali barang saya masukin ke dalam?
Jadi gini, Pak.
Urusan Pak Alex kan belum selesai dengan pihak bank.
Dan pihak bank memberikan keringanan untuk menunda penyitaan, Pak.
Termasuk penyitaan barang dan rumah milik Pak Alex.
Tapi Pak, pihak bank hanya memberikan waktu 2 hari, Pak.
Jadi kalau dalam tempo 2 hari Pak Alex tidak bisa menyelesaikan hutang-hutang Pak Alex,
Terpaksa, Pak. Rumah dan barang-barang milik Pak Alex akan kami sita.
Kamu udah dapat informasi belum?
Kenapa pangeran berani ngelawan saya?
Sampai dia gak mau ngedeketin Mel.
Bagus kalau gitu.
Kalau gitu kita bicarain di dalam aja.
Tapi sebelumnya kamu tolong bawain barang-barang ini.
Kembali ke dalam rumah ya.
Pak Regar nggak salah bawa saya ke sini.
Ini kan daerah kontrakan Pak Regar.
Tadi waktu kita sempat berhenti di pinggir jalan.
Terus pemilik kontrakannya nge-WhatsApp saya.
Katanya rumah yang ini baru aja dikosongin sama yang ngontrak.
Soal harganya Bu Nawang nggak perlu khawatir.
Cuman ya gitu deh seadanya.
Kalau itu sih nggak masalah, Pak Regar.
Yang penting sekarang saya sama Putri punya tempat tinggal.
Udah dapat kontrakannya.
Ntar barang-barang kamu bawa ke sini ya.
Bu Nawang, ayo saya anterin ke rumah yang punya kontrakan.
Ya, nanti barang-barang yang ketinggalan biar Rizky aja yang nganter kemari.
Ya, nggak usah khawatir, oke?
Pak Regar, maaf.
Tadi Pak Regar itu telpon Rizky.
Pak Regar, Pak Regar tuh harusnya kan tanya saya dulu, Pak.
Saya tuh udah gak mau ngerepotin lagi, ngerepotin Rizky sama ibunya.
Rizkinya juga gak keberatan kok.
Lagian kan itu udah tugas dia sebagai calon menantu.
Calon menantu, Pak.
Ya, calon menantu.
Menantu saya ntar.